Beraktivitas menggunakan kereta Commuter Line atau KRL, siap-siap akan ada penyesuaian tarif baru pada 2023 mendatang.
Khususnya bagi Anda yang disebut pemerintah sebagai si kaya.
Rencana tiket KRL berbeda ini adalah atas alasan subsidi tepat sasaran.
Lalu bagaimana tanggapan pengguna KRL? Kita simak liputannya.
Sebelumnya, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan pemerintah tidak akan menaikkan tarif KRL setidaknya sampai 2025.
Kendati demikian, Budi mengatakan pihaknya akan mengubah sistem tarif KRL.
Di mana ada skema subsidi tepat guna yang dilakukan bagi masyarakat dengan ekonomi mampu.
Nantinya ada kartu baru yang diterbitkan untuk membedakan profil penumpang KRL.
Rencana tiket berbeda untuk penumpang KRL yang tergolong mampu ditanggapi beragam oleh pengguna KRL.
Sebagian pengguna KRL mempertanyakan bagaimana cara membedakan antar penumpang.
Dan menilai kebijakan ini bakal mengurangi semangat mereka menggunakan transportasi umum.
Bingung aja saya kalau harus bedanya dari apanya gitu loh.
Gitu Mbak, antara yang biasa aja sama yang kaya gitu.
Harusnya sih transportasi umum sih harusnya bisa dinikmati oleh yang biasa aja, menengah, semua kalangan lah.
Berkecukupan dan yang kurang juga, dan apalagi yang dibedakan tuh kayak orang punya penghasilan tinggi.
Dan juga rendah. Jadi itu tuh kayak benar-benar membuat kasta antara orang yang kurang dan orang yang sudah kaya lah.
Ya, menurut saya bisa seperti itu, karena kan sepertinya sebelumnya harus pakai kendaraan umum KRL misalkan.
Dengan adanya gitu orang kan jadi malas, tambah macet nanti Jakarta pada naik mobil.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad.
Mempertanyakan rencana kebijakan tiket KRL untuk si kaya.
Dasko mengungkapkan, DPR akan meminta penjelasan dari Menhub Budi Karya Sumadi.
Disampaikan oleh Menteri Perhubungan itu kan baru sekilas saja.
Jadi kita perlu perjelas kriterianya, apakah memang yang dimaksud itu ada pembedaan tarif dan juga pembedaan misalnya fasilitas.
Karena tentunya kalau fasilitasnya berbeda, ya tentunya tarifnya akan berbeda.
Meski pemerintah belum mengeluarkan berapa harga tiket KRL untuk si kaya.
Namun Menteri Perhubungan Budi Karya mengungkapkan, harga sebenarnya dari perjalanan KRL bisa menyentuh Rp10.000 hingga Rp15.000.
Namun dengan adanya subsidi, biaya bepergian dengan KRL hanya mengeluarkan ongkos Rp4.000.